Ngebatalin lamarannya.
Be, be. Waduh. Be sempit, be.
Angin, maaf. Nih, nih. Ayo jalan yuk. Ya oke. Let's go. Ah, itu yang kemarin. Pak Mumun. Apaan sih? Kenapa sih Purtis?
Ya, kenapa, Pak?
Tahu rumahnya Tisna nggak?
Tahu, Pak, di sana, Pak, masuk saja.
Lu mau diajar katanya. Udah ayo ikut, ngumpet.
Woi, Tisna, keluar.
Tisna, jangan jadi pengecut.
Ayo keluar Tisna.
Lah kok ora metu ya?
Kalau Kang Tisna udah aman.
Sekarang kita tinggal cari Mas Ridho supaya dia tenang dan nggak berbuat nekat.
Pada ke mana lo buru-buru amat?
Pamannya si Rika marah, Tisna ngebatalin lamarannya.
Tisna mau dipukulin.
Oh gitu ya?
Mau ke mana?
Kenapa diem aja?
Ayo jalan yuk.
Itu yang kemarin.
Kenapa sih Purtis?
Ini warung, bukan hutan.
Gak usah ngumpet.
Saya mau ngadepin aja.
Kan ada kamu, Pur.
Emang ada apaan sih?
Udah cari tempat lain.
Kenapa sih pada berdua?
Eh, Pur, Tisna.
Pada kenapa sih?

Namanya Rido yang nyari-nyari si Tisna.

bangun ya bangun ya
bangun ya tenang aja
Saya dan Babe coba nahannya ya.
Be.
Bang Ojak.
Bang Ojak mau ke mana? Jak! Ya. Ah.
Kita tetangganya Rika dan Tisna.
Jadi begini, Mas.
Dalam hidup, kita tidak boleh mengutamakan amarah maupun dendam.
Karena itu tidak baik buat kesehatan buat diri kita sendiri, Mas.
Nah, menurut buku yang saya baca.
Itu si Tisna tuh.
Jadi dia yang namanya Tisna.
Jangan marah, Mas. Mas. Mas.
mulai lari kemana
Kabur, kabur.
Mau lari ke mana kamu?
Mau lari ke
Kurang ajar kamu.

Saya nggak tahu.
Kalau permintaan cerai istri saya selama ini teh.
Mulai sekarang Kakak Tisna gak usah telepon Rika.
Gak usah antar jemput Rika.
Gak usah nyapa.
Ngeliat pun gak.
Mulai sekarang.
tidak usah saling kenal
kita memang bisa menunggunya
Neng Rika.

Aa seneng Neng Rika mau nemuin Aa di sini.
Aa ngerti kalau Neng Rika marah, benci sama Aa.
Tapi kalau boleh Aa jujur, di hati dan pikiran Aa cuman ada Neng Rika.
Enggak, Kakak. Di hati dan pikiran Kakak Tisna cuma ada istri Kakak Tisna.
Tadinya Aa pikir juga begitu. Tapi sekarang mah udah enggak, Neng.
Pikiran dan hati Aa tidak lepas dari Neng Rika.
Aa mohon berikan Aa kesempatan sekali lagi.
Kemarin Aa pulang kampung, terus ngomong sama istri Aa, minta cerai.
Nikahin sama Aa.
Sampai jumpa.